Asriadin Syamsuddin dan istrinya Ratna, warga Jalan Pak Jenekang,
Kecamatan Bontoala, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Mendatangi showroom mobil di Jalan Hos Cokro Aminoto, Selasa siang.
Mereka membawa uang koin untuk membeli sebuah mobil yang sudah lama diidamkan.
Uang tersebut berupa pecahan 500 dan 1.000 rupiah menggunakan 9 wadah galon air mineral.
Sementara uang kertas pecahan Rp2.000 dibawa menggunakan 3 kardus.
Jumlah uang yang terkumpul lebih dari 160 juta rupiah.
Asriadin dan Ratna sebelumnya telah membayar uang DP mobil seharga Rp271 juta dengan cara mencicil.
Pihak showroom mobil melibatkan 4 tenaga administrasi untuk melakukan penghitungan uang receh tersebut.
Penghitungan berlangsung selama lebih dari 2 jam.
Kalau hitungannya itu saya dari catatan kita ini ada sekitar 55.
Juta koinnya, kemudian ada pecahan 2 ribuan sekitar 107 juta.
Pasangan suami istri ini membeli mobil menggunakan uang receh.
Setelah menabung selama 3 tahun, mobil itu akan digunakan untuk berjualan barang eceran.
Ibnu Munsir, Makassar, Sulawesi Selatan.